Kamis 6 Mei menjadi hari yang naas bagi trio Fauki Firdaus.
Ia meninggal dunia saat tiba di rumah sakit lantaran demam tinggi dan sakit kepala yang tak tertahankan.
Sehari sebelumnya, ia mendapatkan suntikan vaksin AstraZeneca di Gelora Bung Karno.
Menanggapi hal tersebut, Komisi Nasional Kejadian Ikutan Pasca Imunisasi atau Komnas KIPI.
Dari kronologi kejadian, Komnas KIPI tidak menemukan indikasi pembekuan darah.
Blood clot itu bisa terjadi di otak, di paru, di perut, di tungkai.
Namun gejala di tungkai tidak tampak pada almarhum.
Sakit perut juga nggak ada.
Sesak nggak jelas.
Nah, kalau gangguan kesadaran itu dianggap
Nah, harusnya kalau misalnya ada pendarahan di otak,
Ya, disertai dengan
Pemeriksaan darah menunjukkan jumlah trombosit yang kurang dari normal.
Dan ini kita nggak bisa dapatkan karena almarhum tidak ada waktu setiba di rumah sakit.
Faktor dead on arrival atau meninggal saat tiba di rumah sakit.
Menjadi kendala pendalaman investigasi.
Sehingga data harus dilengkapi dengan melakukan otopsi.
Tidak mudah lah kita melakukan otopsi ya.
Harus ada izin dari keluarga.
Sederhana ya, karena kita ya, budaya, adat, agama dan lain sebagainya perlu dipertimbangkan.
Jadi kita nggak bisa full bukti yakin terkait sama vaksin.
Namun kita juga nggak bisa bilang ini nggak ada kaitannya sama vaksin.
Karena memang sulit ya.
Buktinya juga sama, nggak cukup ya.
Lantas apa itu blood clot atau pembekuan darah?
Dokter spesialis penyakit dalam hematologi dan onkologi,
Wulyo Rajepto menyebutkan.
Pembekuan darah terjadi lantaran dipicu tiga hal.
Yakni stasis aliran darah, adanya infeksi virus, dan peradangan.
Jadi nggak hanya di saluran nafas.
Di pembuluh darah, dia akan merusak namanya endotel pembuluh darah.
Kalau endotel pembuluh darah rusak,
Itu akan menyebabkan teraktivasinya faktor-faktor
Agregasi trombosit dan pembekuan darah memang.
Memang dia bisa memicu jadinya.
Pembekuan darah biasanya terjadi di tungkai kaki, betis, dan paha.
Secara unilateral atau sebelah.
Sewaktu-waktu pembekuan bisa mengalir ke paru.
Bahkan, pembekuan darah pun bisa terjadi di otak pada usia muda.
Ada namanya juga.
Trombosis sinus cavernosus di pembuluh darah otak ya.
Pembuluh darah balik yang otak juga.
Biasanya memang terjadi pada seseorang yang berusia muda.
Kan pembekuan darah nih pada umumnya tuh terjadi pada usia di atas 50 tahun.
Di atas 60 tahun ya.
Nah, ini malah terjadinya pada usia muda.
Wulyo menyarankan kehati-hatian dari proses screening vaksinasi.
Bila menemukan adanya KIPI,
Penerima vaksin harus segera melakukan pemeriksaan medis.
Tim Liputan CNN Indonesia.